Sehari-hari, Ipin berjualan gorengan di wilayah Pasar Rebo Purwakarta, Jawa Barat.
Berdagang di tempat yang ramai seperti pasar memudahkannya mencari pelanggan.
Rp1.000 per satu gorengan, harga yang Ipin tawarkan untuk menarik minat pelanggan.
Namun kini Ipin menghadapi dilema.
Penyebabnya, harga minyak goreng yang naik sejak akhir tahun lalu dan tak kunjung turun hingga sekarang.
Ongkos produksi yang meningkat semestinya berdampak pada harga jual yang ikut naik.
Tetapi hal itu membuat Ipin khawatir akan kehilangan pelanggan.
Ipin tidak menaikkan harga gorengan, tetapi memperkecil ukurannya.
Pilihan ini bukan tanpa pengorbanan lain.
Meski sudah mengurangi penggunaan minyak goreng sawit dari semula 10 kg menjadi 8 kg sehari.
Ipin tetap tidak mendapat keuntungan sebesar sebelumnya.
Tingginya harga minyak goreng yang tak kunjung turun ini menjadi atensi Presiden Joko Widodo.
Sama seperti para pedagang gorengan, Jokowi juga menginginkan stabilitas harga minyak goreng.
Yang ketiga soal minyak goreng.
Karena harga CPO di pasar ekspor sedang tinggi.
Saya perintahkan Menteri Perdagangan untuk menjamin stabilitas harga minyak goreng di dalam negeri.
Sekali lagi, prioritas utama pemerintah adalah kebutuhan rakyat.
Harga minyak goreng harus tetap terjangkau.
Jika perlu, Menteri Perdagangan.
Bisa melakukan lagi operasi pasar agar harga tetap terkendali.
Tak hanya minyak goreng, awal tahun 2022 masih diiringi dengan kenaikan bahan pokok lainnya seperti telur ayam dan cabai.
Harga minyak goreng sawit kemasan menembus angka 40 hingga Rp41.000 per 2 liter.
Naik drastis dari sebelumnya di bawah Rp30.000.
Sementara cabai rawit merah sebelum tahun baru naik Rp100.000 per kilogramnya.
Dan hingga saat ini masih bertahan di angka Rp100.000 per kilogramnya.
Untuk telur, meski masih tinggi di beberapa wilayah seperti Jakarta, harganya berangsur turun di bawah Rp30.000 per kilogram.
Tim Liputan CNN Indonesia.